Dan melalui sambungan Skype sudah ada 4 orang personil Pink Panda.
Ini kita lihat dulu, kita sapa keempat personel Pink Panda.
Ini wah ramai sekali. Halo semuanya.
Mungkin bisa dikenalin dulu satu-satu ini siapa saja yang ada di sana.

Pertama-tama nih, selamat nih.
Selamat sudah meraih juara 2 dalam kompetisi ini.
Dan gimana nih rasanya saat akun Blackpink memposting video kalian dan menobatkan kalian sebagai juara
Rasanya sih senang banget pastinya.

Saingannya itu kan yang seperti dibilang tadi itu dari seluruh dunia itu ribuan.
Dan semuanya bagus-bagus, niat-niat banget gitu.
Kita juga apa namanya, daftarin pas ngirim video itu kita nggak ada pikiran, oh, kita harus menang gitu.
Kita cuma bikin yang terbaik dan kalau menang menurut kita itu bonus ya.
Dan ternyata puji Tuhan menang, seneng banget sih.
Dan karena bisa bawa nama Indonesia juga kan.
Pertama kali Indonesia menang kayaknya ya. Iya.
Di kontes Iya, pertama kali.
YG atau Blackpink gitu.
Membawa Indonesia di kancah dunia dan meraih juara dua pula.
Aku tadi sempat nonton videonya dan aku penasaran berapa lama sih sebenarnya persiapannya untuk membuat dance cover Kill This Love itu?
Untuk latihan dance-nya sendiri kita nggak lama ya.
Total cuman kayak sekitar 3 sampai 4 jam.
Tapi di sana kan ada perizinan tempat, terus kostum juga.
Jadi sekitar hampir 2 minggu, seminggu lebih.
Iya, karena kita persiapan kostum.
Jadi ya ribetnya di persiapannya sih. Kalau pas untuk take video sendiri seharian, kita 14 jam kita usahakan usahakan selesai gitu. Seharian.
Pink Panda ini tidak hanya Pink Panda saja, tidak hanya berempat saja.
Tapi kabarnya ada 60 dancer lain juga ya yang terlibat dalam pembuatan video.
Bisa cerita dong bagaimana mengatur dan membagi tugasnya? Senyum terus, senyum terus.
Suaranya mana? Iya.
Iya.
Jadi kalau persiapan 6
Dancer lainnya itu sih kita emang volunteer gitu ya.
Karena kita pengen dia rame.
Karena kan kita pengen tetap apa ya, pengen menonjol gitu maksudnya konsepnya.
Maksudnya biar beda nih apa nih gitu.
Dan kebetulan konsep Blackpink-nya sendiri di akhir dance-nya itu rame-rame kan.
Jadi kita ajak aja nih teman-teman, siapa yang mau ikut, yuk join kita.
Yuk kita ikut di video gitu loh.
Jadi biar videonya meriah sebenarnya gitu aja sih konsepnya.
Dan ternyata.
Bahkan kita nggak nyangka bisa nyampe 60 dancer.
Iya, sebanyak itu. Ternyata banyak banget yang ikut. Yang bersedia membantu kita gitu ya.